Paman Sunan Ampel.
Kenapa Paman Bonang menyuruh Supa datang ke Ampel Denta?
Mungkin ini sudah kehendak Allah.
Kalau empu suka.
Harus tinggal dengan santri-santri.
Saya akan menemukan apa yang saya cari di Ampel Denta ini.
Boleh buka telapak tanganmu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumil.
Kamu anak kecil.
Selalu saja kamu ikut-ikutan siar agama Islam.
Aku minta kamu diam.
Tole bukan nyanyi, Gusti Kanjeng.
Dan aku tidak mau kamu menyanyi-nyanyi yang tidak karuan.
Maaf, Kanjeng Gusti Ayu.
Bukankah Kanjeng juga orang beragama Islam?
Tapi kenapa Kanjeng tidak suka mendengar suara anak mengaji?
Aku tidak mau mendengarnya lagi.
Apa yang terjadi pada istri Adipati ini?
Setahuku dia lemah lembut.
Dan pemahaman agama Islamnya pun cukup baik.
Kenapa sekarang seperti orang yang sedang mengalami gangguan kesehatan?
Aku tidak mau mendengar kalian mengoceh-ngoceh seperti itu lagi.
Jika ada yang membangkang.
Aku tidak akan segan-segan menghukum.
Hukum kalian semua.
Anak itu akan berbahaya kalau sudah besar nanti.
Kalau dia jadi tukang siar agama Islam seperti para sunan.
Akan banyak pengikutnya.
Aku harus cari cara untuk merusak suara si Tole.
Ilmu malirupamu sangat sempurna, Gandika.
Sama persis dengan istri Adipati.
Bisa menyerupai santri.
Aku mau penyamaranmu jangan sampai terbongkar.
Kamu harus bisa membantuku.
Untuk menghentikan semua kegiatan penyebaran agama Islam.
Dan semua yang berbau bahkan berhubungan dengan ajaran Wali Songo.
Harus dibumi hanguskan dari tanah Tuban ini.
Jangan khawatir, Gandika.
Aku akan menghasut Sunan Drajat dan para muridnya dengan Adipati.
Tapi kamu harus segera memerintahkan seluruh prajurit Kadipaten.
Untuk melaksanakan rencana kita.
Mereka akan patuh dengan titahmu, Gandika.
Karena kamu sekarang adalah istri Adipati Tuban.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Paman Sunan Ampel.
Kenapa Paman Bonang menyuruh Supa datang ke Ampel Denta?
Mungkin ini sudah kehendak Allah.
Kalau Empu Supa harus tinggal dengan santri-santri.
Sunan Bonang bilang, saya akan menemukan apa yang saya cari di Ampel Denta ini.
Boleh buka telapak tanganmu.
Ternyata kamu seorang
Sama dengan ayahmu.
Apa kamu mencari batu besi yang jatuh dari langit?
Maaf, dari mana jenengan tahu?
Ya dari telapak tanganmu.
Ini besi bukan jatuh dari langit.
Tapi mempunyai bahan yang baik.
Coba kamu rubah menjadi mata tombak.
Saya kurang berminat dengan mata tombak seperti itu.
Saya lebih suka yang lurus-lurus.
Sekarang kamu simpan.
Kalau nanti kamu ketemu orang yang cocok.
Kamu boleh kasih.
Hentikan semua kegiatan agama Islam.
Baik dari pengajian maupun sekedar berbicara di warung.
Jika ada yang membangkang.
Aku akan menghukumnya.
Dan hancurkan semua tempat ibadah umat Islam.
Penyebaran agama itu.
Akan langsung berhenti.
Jika ada yang membangkang.
Aku akan menghukum.
Nggak usah, nak.
Ini sudah menjadi tugas Paman sebagai santri.
Toleh sama Nyai Gendis.
Langsung saja masuk.
Kanjeng Sunan Drajat dan yang lainnya sudah menunggu di dalam.
Mari, silakan duduk.
Kanjeng Sunan yang mengartikan.
Baru kita mulai.
Segala puji bagi Allah.
Tuhan semesta alam. Maliki yaumid.
Yang menguasai di hari pembalasan.
Dan hanya kepadamulah.
Kami meminta pertolongan.
Para penggawa kerajaan itu sudah mulai sewenang-wenang pada rakyat.
Bagaimana sebaiknya kalau kita memberontak saja?
Tolong jangan berikan hasutan yang membahayakan.
Apalagi mengajak orang untuk bisa memberontak.
Nanti akan banyak nyawa yang hilang.
Maaf, Kanjeng Sunan.
Tapi unjuk rasa di Kadipaten.